Inilah kondisi David Ozora yang dibagikan sang ayah Jonathan Latumahina.
Melalui akun media sosial pribadinya pada 5 Maret 2023 lalu.
David terlihat masih belum sadarkan diri dan masih terpasang beberapa alat-alat medis.
Untuk membantu proses penyembuhannya.
Meski belum sadarkan diri usai dianiaya Mario Dandy pada 20 Februari lalu,
David menunjukkan perkembangan yang cukup baik.
Unggahan itu pun menuai beragam komentar dari warganet.
Tak sedikit warganet yang mendoakan kesembuhan David.
Dan memberikan dukungan agar David lekas pulih kesadarannya.
Penyidik Polda Metro Jaya mengungkap fakta baru.
Penganiayaan yang dilakukan Mario kepada David terhenti setelah diteriaki oleh seorang perempuan.
Sosok perempuan yang berteriak tersebut merupakan orang tua teman David.
Ini terhenti dengan ada satu suara yang memang suara seorang ibu, itu adalah Ibu N.
Karena kan anak D sebagai korban itu bermain di rumah temannya E.
Sementara itu, tersangka penganiayaan David Ozora, Mario Dandi Satrio dan Shane Lucas.
Dipindahkan dari rumah tahanan Polres Jakarta Selatan ke Polda Metro Jaya.
Pada 3 Maret 2023 lalu.
Proses pemindahan tersebut dilakukan karena penyidikan kasusnya kini sudah ditangani oleh Polda Metro Jaya. Tim Liputan CNN Indonesia.